Curug atau air terjun Ciparay berlokasi di Kampung Buligir, perbatasan desa Cidugaleun dan Parentas, Kecamatan Cigalontang, Tasikmalaya.
Untuk bisa sampai ke tempat wisata yang berjarak 12 km dari pusat kota Kabupaten Tasikmalaya ini,
Membutuhkan waktu tempuh sekitar 45 menit dan bisa diakses dengan kendaraan roda 2 juga roda 4.
Pengunjung pun hanya dikenakan biaya 8.000 per orang yang sudah termasuk biaya parkir.
Untuk bisa sampai ke Curug Ciparay, pengunjung harus berjalan kaki sejauh kurang lebih 200 meter.
Selain menikmati pemandangan dua air terjun, pengunjung bisa berenang di aliran air dan menikmati udara yang segar karena lokasi wisata yang masih alami.
Enggak sih, cuma iseng-iseng lagi ke Tasik ya.
Ada acara keluarga, terus searching di Google katanya ini bagus.
terus gimana nih
Bagus, indah, sejuk, pokoknya the best.
Wisatawan juga bisa berfoto dari kejauhan dengan latar belakang air terjun dari ketinggian.
Pemandangan pun semakin indah karena Curug Ciparay yang berada di Ngarai yang diapit oleh dua gunung, yaitu Gunung Galunggung dan Talaga Bodas.
Menurut Kepala Desa Cidegaleng, wisata Curug Ciparay ini
Mulai dibuka untuk umum sekitar 3 tahun lalu dan dikelola oleh Karang Taruna dan dua pemerintah desa serta Perum Perhutani.
Untuk perkembangan ini masih swadaya masyarakat.
Belum ada pihak-pihak dari kepemerintahan yang membangun.
Tapi kalau kunjungan setiap rame ya, setiap kapan saja.
Kunjungan alhamdulillah setiap hari juga ada.
Bahkan kalau hari-hari besar seperti Lebaran, Tahun Baru.
Alhamdulillah selalu ramai dan penuh.
Selain wisatawan lokal yang berasal dari Tasikmalaya, Ciamis, dan Garut,
Tidak sedikit wisatawan berasal dari luar kota yang mengetahui dari media sosial.
Warga berharap ada bantuan pemerintah provinsi untuk membangun infrastruktur agar kawasan wisata ini bisa lebih berkembang.
Dan mampu mendatangkan banyak pengunjung sehingga mampu mendongkrak perekonomian warga.
Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya, Jawa Barat.